Perbincangan tentang 2024 dibilang jauh udah dekat, dibilang dekat juga masih jauh gitu ya.
PSI seperti teman-teman tahu, tokoh yang kami kagumi adalah Pak Jokowi.
Kami ingin melihat keberlanjutan dari program-programnya Pak Jokowi.
Dan oleh karenanya kalau teman-teman tanya gitu ya, apakah sudah mengerucut ke mana-kemana?
PSI siap bergerak sesuai dengan arahan Pak Jokowi, tapi kayaknya akhir-akhir ini sudah makin kelihatan tondo-tondonya.